Timnas Esports Indonesia menjadi juara umum di ajang IESF ke-14 World Esports Championship tahun 2020.
Yang berlangsung di Bali.
Ketua Umum Pengurus Besar Esports Indonesia, Jenderal Polisi Purnawirawan Budi Gunawan.
Mengapresiasi performa gemilang tim nasional esports Indonesia di ajang berkelas dunia tersebut.
Prestasi membanggakan diraih oleh Timnas Esports Indonesia yang menjadi juara umum di ajang IESF ke-14.
World Esports Championship 2022 di Bali pada 2 hingga 11 Desember lalu.
Indonesia berhasil menyabet 3 emas dan 1 perunggu.
Tiga emas diraih dari pertandingan Dota 2, eFootball, dan MLB.
Sementara perunggu dipersembahkan dari CS Go Woman.
Ketua Umum Pengurus Besar Esports Indonesia atau PBESI Jenderal Polisi Purnawirawan Budi Gunawan.
Mengapresiasi performa gemilang tim nasional Indonesia di ajang tertinggi e-sports dunia tersebut.
Menurut Budi Gunawan, kesinambungan prestasi yang luar biasa ini menunjukkan arah pembinaan dan pengembangan e-sports di tanah air.
Sudah sesuai dengan visi dan misi pembentukan PBSI.
Here we go. This is our champion, Indonesia. Kami semua atas.
Nama PB Sport sangat bangga, terharu dan sulit diucapkan dengan kata-kata.
Sebuah prestasi yang sangat membanggakan, sukses prestasi juara umum, yang kedua sukses penyelenggaraan.
Keberhasilan penyelenggaraan event ini juga ditandai dengan pecahnya tiga rekor muri.
Yaitu rekor pertandingan e-sports dengan peserta terbanyak.
Dengan 700 atlet dari 105 negara.
Rekor pertandingan e-sports luar ruang terluas 9,2 hektar.
Serta rekor pertandingan e-sports offline terbanyak dalam sehari, yaitu 164 pertandingan.